Akan penuh, orang tua. Kenapa kau berhenti, anak muda?
Aku belum menyuruhmu berhenti.
Ayo, isi tempayan itu sampai penuh.
Aku menyerah, orang tua.
Apa yang sebenarnya?
Engkau inginkan, orang tua.
Kenapa kau masih bertanya, anakku?
Yang aku inginkan.
Kamu mengisi tempayanku terus.
Sudahlah, orang tua.
Kita tidak perlu bermain-main lagi, orang tua.
Beribu-ribu kali aku mengisi air ini.
Tidak akan penuh, orang tua.
Lalu kenapa, anak muda?
Kau tidak bisa melihat orang tua.
Bahwa tempayan ini bocor.
Dan airnya merembes sampai keluar.
Orang tua.
Kenapa kau tidak cari bocornya?
Kemudian kau tambal.
Cucuku Raden Walang Sungsang.
Itulah yang dilakukan.
Dia akan menemukan kekurangannya.
Kemudian dia akan berusaha.
Manusia yang tidak bisa.
Dia akan lebih suka.
Kesalahan orang lain.
Sama seperti dirimu, Raden.
Ibadah dan amal yang kau lakukan.
Begitu banyaknya ilmu.
Dan kanuragan yang kau miliki.
Tidak bisa kau kuasai, Raden.
Tidak ada bedanya.
Dengan mengisi tempayan yang bocor.
Sekuat tenaga kau mengisinya.
Tapi tidak akan berbekas.
Dan tetap.
dan tetap kosong
Assalamualaikum.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Mengapa bayi itu bisa sama Raden?
Aku sedang mengembara lewat sini.
Tidak sengaja mendengar suara orang minta tolong.
Ternyata ada korban pembunuhan.
Yang tujuannya adalah menculik bayi yang baru dilahirkan.
Nyi Kurti, itu pasti Nyi Kurti.
Tidak jauh dari sini tinggalnya.
Di Bukit Jati.
Dia senang sekali menculik bayi yang baru dilahirkan.
Untuk menjadi tumbal kesaktiannya.
Dia juga sering sekali mengancam orang-orang yang beribadah.
Hanya pengikut setan yang dia tidak suka melihat orang beribadah.
Itu sebabnya tidak ada satupun warga yang berani sholat di surau.
Dia harus dihentikan.
Tidak ada satupun yang berani, Raden.
Nyi Kurti, ilmunya sangat sakti.
Sangat tinggi sekali, Raden.
Kami takut jadi korban ilmu hitamnya.
Apakah ada salah satu di antara kalian?
Ada yang bersudi untuk merawat.
Dia sudah menjadi anak yatim piatu.
Saya siap merawat bayi itu.
Sampai dia tumbuh dewasa.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan untuk paman.
Amin ya Allah.
Dan juga Allah meridhoi paman. Amin.
Amin ya Allah.
Zat yang Maha Pemilik.
Ampunilah segala dosa-dosaku, ya Allah.
Yang belum mengendalikan amarahku.
Tidak ingat apa pun, Nak.
Ini ibundamu, Nak.
Raka, aku mohon tenanglah.
Raka baru saja sembuh dari sakit, Raka.
Di mana Paman Argadana?

Pak.
Jangan halangi jalanku, Ayahanda.
Ingin menghabisi Paman Argadana.
Jika ayahanda ingin menghalangi jalanku.
Tidak segan-segan menghabisi ayahanda.
Raka. Hentikan jurus itu, Raka.
Ini aku, Raka.
Bimbinglah hamba ya Allah.
Agar aku senantiasa bisa menjadi hambamu yang paling sabar.

Dalam menerima takdir yang Engkau tetapkan untuk hamba, ya Allah.
Agar hamba senantiasa berada di jalanmu, ya Allah.